Jadi ketika kita mendapatkan hal yang tidak enak untuk diri kita, menyakitkan, menggores hati ya, menyakiti hati atau perasaan.
Ya itu dari awal sudah kita harus sabar.
Bukan malah nunggu jeda waktu agak lama baru kita sabar. Enggak.
Sulit, Kak. Iya Rasulullah. Kita ini manusia biasa. Rasulullah manusia.
Dan Allah memerintahkan kita untuk meniru beliau.
Kalau Allah sudah laqad kana lakum.
Aku sudah sediakan buat kalian, wahai manusia.
Ini maksudnya begini. Fi Rasulillah, di dalam Nabi Muhammad. Uswatun hasanah.
Di dalam kepribadian Nabi Muhammad ada akhlak yang bagus, uswah yang baik.
Tauladan buat kita, ayo ditiru.
Mungkin ada teman-teman yang bilang,
Manusia ini tempatnya salah dan lupa memang.
Manusia ini tempatnya sesuatu yang lemah memang.
Tapi kalau Allah sudah memerintahkan, kita mau bagaimana?
Seperti halnya di dalam sholat.
Kamu bisa sholat berdiri secara sempurna, sholatlah berdiri.
Nggak bisa kamu berdiri, duduk.
Nggak bisa kamu duduk baring.
Ya, kalau sudah nggak isyarat, nggak isyarat nggak bisa gitu kan.
Ya, apalagi meniru akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Dengan cara apa pun kita harus meniru akhlak beliau.
Oh, berarti itu namanya paksaan dong, Kak.
Ketika kamu mencintai seseorang, tidak ada yang namanya paksaan, teman-teman.
Kamu sudah kenal sama Rasulullah.
Apa bukti kamu mencintai Rasulullah?
Ya, dengan mengikuti beliau.
Mengikuti langkahku, mengikuti sunnahku, mengikuti apa yang aku lakukan dan juga sahabat yang melakukan gitu.
Apa yang dilakukan Rasulullah, apa yang dilakukan oleh sahabat, ya kita harus ikuti.
Itu bukti cinta.
Ketika kamu mencintai seseorang, Mas, hujan-hujan nih.
Beliin adek bakso dong gitu.
Padahal udah malam jam 8.
Kita cinta, nggak ada yang namanya paksaan sudah. Siap, Dek, jauh rumahnya, jarak 20 kilometer. Bakso itu ya.
Oke, siap. 10 menit sampai, padahal jarak 20 km. 10 menit sampai, badannya basah kuyup, baksonya
Di tangan, dingin Mas, enggak, hangat gitu. Baksonya. Orangnya dingin. Kalau sudah cinta, ya begitulah juga.
Kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Seharusnya kita juga kayak gitu. Harusnya juga kita kayak
Gitu. Nah, benar kata Mas Asmi tadi. Orang sekarang ini lebih banyak, lebih enggan gitu. Enggan. Bukannya kita
Nggak mau kenal, tapi bukannya kita nggak bisa kenal, cuma nggak mau kenal sama Rasulullah. Nggak mau kenal. Ah,
Paling ya Rasulullah ya gini sudah. Ah, apa palingnya neraka panas, surga enak. Paling ya.
Paling, hei teman-teman semuanya, hati-hati. Hati-hati. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah.
Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kamu melakukan kesalahan yang keluar dari lisanmu.
Yang kau lakukan lewat penglihatanmu, yang kau lakukan dari telingamu, yang kau lakukan dari semua.
Anggota badanmu, bahkan kejelekan yang kau lakukan dari hatimu. Wa may ya'mal mithqala
Dzarratin syarran yarah. Itu bisa membuat kamu menjadi su'ul khatimah. Kalau kamu meremehkan dosa.
Ah, waliyadzubillah. Minta ampunan sama Allah yang suka bilang gitu. Paling.
Neraka ya ngomongnya ya neraka panas, surga ya enak.
Gitu. Palingnya gini, sudah nggak usah ribet-ribet gitu. Anak-anak muda zaman sekarang gitu kan. Kita muda foya.
Ali Al-Maliki, al-jannah mahi balas. Surga itu nggak gratis. Gratis. Surga nggak gratis.
Memang nggak bayar sholat, mana kita bayar? Nggak bayar. Kalau ada masjid, musola, kita
Masuk aja, iya ada kotak amal. Ya kalau kita mau sedekah ya sedekah.
Kita bukan paksaan.
Itu. Memang nggak bayar, tapi dibayar dengan tenaga, dibayar dengan keikhlasan hati, ya, dibayar.
Dengan cinta. Makanya kalau mau kenal sama Rasulullah, pelajari sifat-sifat beliau.
Tadi disebutkan in udhiya ya'fu wa la yu'aqib, in usima yasmut wa la yujawib. Rasulullah.
Itu. Disakiti tidak dendam, dicela tidak membalas. La yaqulu wa la yaf'alu illa.
Ma'rufa. Rasulullah itu tidak berbicara dan tidak melakukan hal yang sia-sia.